Dikutip dari cnnindonesia.com, terdapat 800 klaster baru penyebaran COVID-19 di DKI.
Tujuh di antaranya klaster perumahan.
Pertama, 111 warga terpapar COVID-19 akibat kegiatan silaturahmi di Cilangkap, Cipayung, Jakarta Timur.
Selanjutnya 27 warga di Bambu Apus Cipayung yang terpapar COVID-19 dari klaster keluarga.
Ketiga, 15 warga terpapar COVID klaster silaturahmi di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Di Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara, ada 21 warga yang terpapar COVID-19 akibat kegiatan takziah.
Dan yang terbaru, 22 warga di Kayu Putih, Pulo Gadung, dan Utan Kayu Matraman juga dilaporkan terpapar COVID-19.
Keterisian tempat tidur di Wisma Atlet Jakarta pun telah mencapai 75.
Jika Wisma Atlet mengalami lonjakan pasien positif, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyiapkan skenario cadangan.
Di antaranya menambah fasilitas isolasi di Rusun Nagreg Cilincing, Wisma Taman Mini Indonesia Indah, dan Wisma Ragunan.
Anies Baswedan menegaskan Jakarta telah memasuki fase yang amat genting, sehingga pengetatan aktivitas di luar rumah harus kembali diberlakukan.
Semua fasilitas hiburan seperti
Kami akan melakukan operasi pemeriksaan ke semuanya.
Jam operasi diikuti, jam 9 malam harus selesai, jam 9 malam harus tutup.
Hingga Minggu 13 Juni 2021, pasien COVID-19 di Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat terus meningkat.
Dari 5.594 kapasitas, saat ini sudah terisi 4.836 tempat tidur.
Sebagai salah satu rumah sakit rujukan, RSDC Kemayoran kini bersiap menghadapi lonjakan rujukan pasien.
Selain tenaga kesehatan, makanan serta obat-obatan.
RSDC juga akan melakukan alternatif mengeluarkan 2.000 tempat tidur yang belum terpakai.
Rujukan pada Minggu 13 Juni 2021 kembali masuk sekitar 530 pasien. Tim Liputan CNN Indonesia.